Tidak diragukan lagi kenikmatannya. Dan siang ini saya akan menikmati menu makan siang dengan kuliner khas Jawa Timur di ibu kota.
Kita mulai dengan menikmati menu rawon khas Surabaya yang punya kuah hitam kental tapi lezat.
Cukup mudah memang jika Anda ingin menikmati rawon di luar Jawa Timur.
Dan kali ini saya memilih untuk mencicipi rawon asli Surabaya yang kokinya didatangkan langsung dari Kota Pahlawan.
Rawon merupakan makanan berkuah berbahan dasar daging sapi yang kaya akan rempah.
Mulai dari ketumbar, lada, biji pala, jintan, bawang putih, bawang merah, kemiri, daun salam, daun jeruk, hingga serai menjadi bumbu penyedap masakan rawon.
Sementara kluwek merupakan bumbu utama yang tak boleh dilupakan.
Karena warna rawon yang hitam yang menjadi ciri khas rawon berasal dari bumbu yang berbentuk biji ini.
Kluwak atau kluwek merupakan bumbu yang berasal dari biji pohon kepayang yang tumbuh secara liar.
Ya, di warung yang memajang koleksi VW Kombi di kawasan Bekasi ini disediakan tiga macam rawon.
Menikmati rawon kurang lengkap jika tanpa capar atau kecambah kecil dan sambal terasi.
Dari ketiga-tiganya, yang pasti kuahnya sama, cuma beda dagingnya aja.
Daging yang empal itu karena sudah lebih dulu direbus dengan gula merah dan juga ketumbar yang lebih kental.
Jadi buat yang penyuka bumbu yang medok atau bumbunya yang lebih berasa lagi, yang rawon daging empal lebih pas.
Kalau yang iga, dagingnya tuh lebih tebel tapi lembut karena memang kayak banyak urat-uratnya gitu dan lemak.
Sementara yang ketiga, yang original lebih agak sedikit keras karena teksturnya memang lebih banyak kayak apa ya disebutnya ini ya, urat kali ya.
Urat-urat sapinya tuh lebih kelihatan.
Untuk seporsi rawon original, Anda cukup merogoh kocek Rp22.000.
Sedangkan rawon iga dibanderol Rp35.000 per porsi.
Sementara rawon daging empal Rp30.000 per porsinya.
Puas menyantap rawon, kita lanjut ke menu Jawa Timuran lainnya, yaitu rujak cingur.
Untuk menikmatinya, saya langsung meluncur ke sebuah kantin di kawasan Wahid Hasyim, Jakarta Pusat yang sudah menjajakan makanan khas Jawa Timur sejak tahun 80-an.
Kantin rujak cingur Pak Hadi khas Surabaya ini kini sudah dijalankan oleh generasi kedua.
Namun soal rasa, sang pemilik menjamin tidak ada yang berubah. Karena beberapa bahan utama bumbunya masih didatangkan langsung dari Jawa Timur.
Rujak cingur terbuat dari potongan mulut atau moncong sapi yang dipadukan dengan irisan sayuran.
mulai dari kangkong kambing dan kambing
Kol, hingga toge dan potongan buah.
Di antaranya kedondong, nanas, dan bengkoang untuk kemudian diaduk menggunakan bumbu kacang campur petis.
Petis yang menjadi bahan utama bumbu rujak cingur berbentuk saus berwarna hitam terbuat dari olahan ikan laut seperti udang dan ikan.
Sementara cingur adalah moncong sapi yang bertekstur kenyal dan lembut.
Itu kalau buat saya pribadi, pertama itu merupakan makanan.
Daerah yang merupakan istilahnya klangenan, ya, bahasa Jawanya klangenan.
Jadi kita mengingat masa dulu, mengingat daerah dengan merasakan masakan khas daerah yang tidak ditemukan di semua warung di Jakarta. Itu pertama.
Jadi rasa kangennya muncul ketika makan rujak cingur.
Dalam sehari, sebanyak 100 porsi rujak cingur yang dibanderol Rp31.000.
Ludes terjual di kantin yang buka sejak pukul.
Pukul 9 pagi hingga pukul 9 malam ini.
Menu asal Jawa Timur saya cicipi untuk menu makan siang saya hari ini.
Yang pasti semuanya bikin kenyang dan juga menggugah selera.
Jangan lupa untuk terus rajin mengeksplor menu-menu makanan Nusantara.
Siapa tahu Anda bisa mendapatkan menu yang cocok di lidah Anda.
Sufini Tanjung, Angga Cita Kusuma, Fordanto Bimantoro, Jakarta.